Presiden Joko Widodo menanggapi usulan Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa PKB.
Muhaimin Iskandar tentang penghapusan jabatan gubernur.
Menurut Presiden, penghapusan jabatan gubernur memerlukan kajian mendalam.
Salah satu yang menjadi catatan adalah terkait dengan rentang kontrol dan efisiensi.
Jika jabatan gubernur dihapuskan.
Semua memerlukan kajian yang mendalam.
Jangan kita apa, kalau usulan itu, ini negara demokrasi, boleh-boleh saja namanya usulan.
Tapi perlu semuanya kajian, perlu perhitungan, perlu kalkulasi.
Apakah bisa menjadi lebih efisien atau nanti rentang kontrolnya terlalu jauh.
Dari pusat langsung ke misalnya bupati wali kota kan juga terlalu jauh.
Span of control-nya yang harus.
Dihitung semua, semua harus dihitung. Ya.